Sudah menjadi perbincangan di masyarakat, salah satunya jelang Lebaran adalah mudik.
Siapa sih yang nggak mau mudik ya?
Apalagi sekarang setelah pembatasan semua dicabut oleh pemerintah.
Masyarakat berbondong-bondong untuk mudik.
Dan kalau data dari Kemenhub ini memprediksi bahwa puncak arus mudik
Nantinya akan terjadi sekitar tanggal 18 sampai 19 April.
Tapi sekarang pun sepertinya sudah mulai banyak yang mudik ya, Za?
Betul, kalau kita lihat pemudik yang melalui jalur darat sudah ramai.
Kemarin kita juga sudah pantau bagaimana kondisi yang mudik melalui jalur laut.
Tapi data terbaru yang kami dapatkan kemarin yang menggunakan udara juga cukup tinggi.
Ada lebih dari 25 ribu pemudik yang meninggalkan Bandara Soekarno-Hatta.
Menuju kampung halaman mereka.
Jadi udah mulai kelihatan ya suasana mudiknya ya.
Iya, betul sekali. Meskipun masih beberapa hari lagi.
Tapi antusiasmenya rasanya sudah tidak terbendung ya.
Dan ini kita akan informasikan selengkapnya nanti dalam Sahur Bareng CNN.
Mulai hari ini hingga 18 April.
Menikmati matahari terbit di pulau yang pemandangannya 360 derajat.
Bisa menjadi alternatif aktivitas setelah santap sahur.
Seorang pria Kristen di Gaza membagi-bagikan takjil kepada warga yang terjebak kemacetan.
Saat waktu berbuka puasa. Ya, ini kalau pagi-pagi.
Khas dari sambal pecelnya yang terbuat dari kacang tanah berbumbu.
Kalau rawon apa?
Kalau sedangkan Reza, kalau tadi kan sudah menjelaskan tentang pecel ya.
Kalau rawon ini adalah daging dengan kuah hitamnya yang berasal dari rempah yang disebut kluwek.
Nah, namun apa jadinya kalau misalkan dua kuliner ini dicampur menjadi satu?
Pencampuran pecel dengan rawon ternyata diminati oleh pelanggan.
Di antaranya terlihat dari warung gerobakan yang berada di sekitar Pasar Pucang, Surabaya.
Nah, keunikannya tidak hanya dari pencampurannya.
Namun juga jam buka yang justru bukanya pada tengah malam.
Biasanya kalau misalkan akhir pekan, kemudian sudah akhir-akhir bulan Ramadan.
Kita sudah mulai bosen dengan beberapa makanan yang itu-itu saja ya.
Sekarang kita akan melihat ada alternatif atau rekomendasi makanan lain.
Dan rasanya enak kalau kita sahurnya tuh di luar rumah.
Sambil lihat jalan-jalan juga.
Begitu cuacanya juga lagi lumayan bagus, enak keluar.
Nah, bagi Anda mungkin yang sedang berada di Surabaya atau akan mudik ke Surabaya,
Ada rekan kami Wida Subianto yang siap memberikan rekomendasi sahur unik.
Pencampuran dua kuliner khas Jawa Timur, nasi pecel dan juga rawon.
Langsung saja ya kita sapa Wida.
Halo Wida, selamat pagi.
Wida, kalau misalkan selama ini saya kan taunya makan pecel tuh sendiri.
Kemudian makan rawonnya juga sendiri.
Kalau misalkan dicampur tuh.
Rasanya jadi seperti apa sih? Enak gak?
Ya, Reza dan juga Ayu, bagaimana, sudah sahur belum?
Kalau belum, kita kasih referensi ya dari Surabaya, Jawa Timur.
Jadi kalau mungkin Reza sama Ayu mungkin tahu ya ada dua menu.
Menu namanya pecel sama juga rawon.
Nah, itu dua menu yang berbeda ya.
Pecel itu kan guyuran nasi sayur dengan sambal pecel yang terbuat dari kacang tanah berbumbu gitu ya.
Sedangkan rawon itu adalah daging.
Dari yang berkuah hitam yang dapat dari saripati dari keluak.
Itu rempah khas Indonesia yang bisa memberikan rasa khas dan juga warna hitam.
Nah, di Surabaya, Jawa Timur, di tempat saya berada saat ini suasananya rame banget.
Dua menu ini digabung begitu ya.
Jadi pecel rawon jadi satu gitu.
Nah, penampakannya seperti apa kita coba.
Mas, ini gimana nih Mas? Saya pesen pecel rawon.
Nah, kayak gini ya, Ayu sama Reza.
Pertama ini kan pecel.
Itu seperti ini ya, nasi sama guyuran sambal pecel ya.
Kemudian nanti ini masih ditambahkan sama kuah rawon.
Boleh nggak Mas ini tambahin kuah rawonnya?
Jadi di sini itu memang rame banget, hektik banget.
Karena mendekati imsak ya kalau Surabaya.
Jadi orang-orang pada minta cepat, cepat, cepat.
Nah, seperti ini ya.
Ini seperti ini ya, Ayu. Jadi ini pecel sama kuah rawon.
Ada juga itu menu nasi campur.
Juga bisa dengan kuah rawon.
Nah, coba kita cobain dulu ya yang ini yang pecel sama kuah rawon.
Biasanya dikasih topping juga nih biasanya.
Kita tanya aja ke yang punya nih.
Cak Man, permisi.
Lagi transaksi, emang lagi rame-ramenya ya.
Totalan uangnya banyak nih sampai di sini.
Permisi ya, Cak Man ya.
Caman, ini kalau kayak gini penampakannya biasanya pecel gini aja sama kuah rawon atau masih ada tambahan lagi di atasnya?
Ada itu biasanya kan tambah ikan.
Itu ada paru, ayam, daging, rempelo ati.
Kalau konsumennya permintaan ini minta tambah tambah ya bisa.
Nggak tambah ya bisa.
Ini bisa nambah apa nih ya masih ada nih lauknya sekarang?
Ini kan pagi hari ini ya sudah habis semua.
Iya, ini kan jamnya jam berapa sekarang ini ya.
Kalau di Surabaya itu emang gini.
Beda sama Jakarta.
Karena kita itu imsaknya kan duluan.
Jadi udah hampir habis, maklum aja bukanya itu dari jam

Bentar lagi dikasih topping telur ya.
Nah, ini tapi konsepnya kok unik ya, pecel dicampur rawon itu.
Itu gimana, Cak? Dari resep dari siapa gitu kayak?
Konsumen itu kan banyak anak yang muda-muda.
Itu kan lagi itu ini enaknya dikasih kuah rawon lah.
Sekarang ini kan boomingnya ya pecel kuah rawon gitu.
Tahun berapa itu, Cak?

Terus banyak yang suka ya sampai rame membludak gini ya.
Kalau Reza sama Ayu lihat, ini sebenarnya sudah berkurang banyak di belakang saya.
Saya tadi di sini itu jam 2, itu memang kalau warga Surabaya atau Jawa Timur itu udah biasa.
Sahurnya itu sekitar kisaran jam 2 sampai paling lama lah jam 3.
Jadi ini kondisi ramai seperti ini udah berkurang.
Per porsinya berapa, Cak, kalau pecel rawon? Iya.
Ini tergantung menunya.
Kalau menunya ikan telur 18.
Selain itu 19-an semua itu.
Selain itu kayak misalnya apa empal gitu.

Ini sudah ada, ini lauknya ada apa, Mas?
Daging, empal atau telur.
Oh, ini telur.
Lah, fresh from the penggorengan.
Makasih ya Mbak Cantik ya.
Saka kerupuk ya Mas ya?
Nah, penjualnya lupa ini ya.
Di syuting ya Mas yo.
Kita geser dulu ya untuk menikmati.
Yuk ikut cara duduknya di sini itu lesehan kayak gini.
Permisi Mas, Ibu, gabung ya.
Waduh, kita cobain dulu ya.
Jadi penampakannya seperti ini ya.
Pecel rawon saya kehabisan, tinggal telur aja.
Jadi sini sebenarnya ada empal dan lainnya.
Tapi sudah habis ya.
Tapi kita cobain, bismillahirrahmanirrahim.
Terutama gimana sih kombinasi dari pecel sama rawon itu.
Jadi kalau kuah rawon itu kan memang sebenarnya kaldu dari daging ya.
Jadi kita ngerasa umami banget.
Nah, itu dipadukan sama sambal pecelnya ini.
Yang dia itu tuh dari kacang tanah yang dibumbuin.
Jadi rasanya itu mantep.
Apalagi dikombinasikan sama kerupuknya.
Jadi rasa umaminya dapat.
Terus kemudian crackernya dari kerupuknya itu juga dapat.
Ayo, pengen nggak yang di Jakarta?
Ini kita sahur pecel rawon dari Surabaya.
Aduh, biasanya kalau Mbak Wida ujungnya ada surga dunia.
Saking enaknya gitu.
Mungkin bisa dinikmati dulu sahurnya.
Ini menjadi solusi seperti saya.
Yang maunya banyak tapi makannya nggak bisa banyak gitu ya.
Ya.
Sangat menarik sebenarnya ya Za ya.
Kalau ada di Jakarta pasti saya cobain, tapi nanti mungkin kita mampir ke Surabaya.
Terima kasih Wida Subianto melaporkan dari Surabaya, Jawa Timur.
Selamat menikmati sahurnya.